Terima kasih Anda masih bersama kami. Video Presiden Joko Widodo berjoget tanpa menggunakan masker di Kaimana, Papua viral di media sosial.
Menurut polisi, video viral Jokowi joget tanpa masker itu diambil pada 2019 silam sebelum pandemi COVID-19 masuk Indonesia.
Kabid Humas Polda Papua Barat, Kombes Pol Adam Erwindi menjelaskan video viral Jokowi saat menari bersama mama-mama di Kabupaten Kaimana, Papua Barat.
Berlangsung pada 27 hingga 28 Oktober 2019.
Saat itu Presiden bersama Ibu Negara datang ke Kaimana dalam agenda kunjungan kerja sekaligus menikmati senja Kaimana.
Kombes Adam mengungkapkan setelah membuka PON ke-20, Presiden meninjau vaksinasi massal COVID-19 di Kota Sorong, Papua Barat pada 4 Oktober 2020.
Ia menambahkan kunjungan kerja presiden di Kota Sorong berlangsung dengan protokol kesehatan yang ketat.
28 Oktober 2019.

Saat itu sedang ada kegiatan kunjungan kerja Bapak Presiden beserta Ibu Negara ke Kabupaten Kaimana.
Dan pada saat itu masih belum masa pandemi COVID-19.